Sidrap, Sulawesi Selatan ini telah dihuni Tarima sejak 13 tahun terakhir. Dahulu kakek 73 tahun ini sempat menikah, tetapi telah lama bercerai. Kini ia hidup sebatang kara. Sehari-hari Tarima bekerja sebagai tukang pijit panggilan.
Namun 3 bulan terakhir, ia tak lagi bisa ke mana-mana karena menderita stroke.
Saat ini ia bertahan hidup dari uluran tangan tetangga.
Berarti tinggal sendiri di sini.
Terus apa pekerjaan tak sekarang, Pak? Tidak ada.
Tukang pijit kalau ada panggil ki.
Sudah jika sakit, sakit stroke. Iya.
Hidup dalam keterbatasan juga dialami Karma.
Gubuk bekas kandang kambing di Dusun Bojong Gayam.
Desa Rancah Hilir Pamanukan Subang, Jawa Barat inilah.
Yang menjadi tempat tinggalnya selama 7 tahun terakhir.
Ia menghuni gubuk itu sejak rumahnya rusak.
Akibat terendam banjir beberapa tahun lalu.
Penghasilannya sebagai buruh serabutan tidak menentu.
Untunglah ada saja tetangga yang menolongnya.
Karma mengaku selama ini belum pernah mendapat bantuan dari pemerintah setempat.
Punya harapan semoga dibikinin rumah sama pemerintah.
Supaya tidur saya nyenyak, tenang.
Tarima dan Karma adalah potret miris sebagian kecil kaum papa di Indonesia.
Mereka sangat mengharapkan perhatian dari pemerintah.